Pemulihan pasca pandemi semakin nyata. Hal ini terlihat dari geliat pariwisata Indonesia yang tumbuh signifikan.
Badan Pusat Statistik mencatat kunjungan wisatawan mancanegara periode Januari hingga November 2022 naik lebih dari 200%.
BPS mencatat secara kumulatif kunjungan wisatawan mancanegara pada Januari hingga November 2022 sebanyak 4,6 juta orang atau naik 228,3% dibanding periode yang sama pada tahun lalu.
Pada November 2022 terdapat 544 ribu kunjungan Wisman melalui pintu masuk utama. Sementara Wisman yang masuk melalui pintu perbatasan sebanyak 112 ribu kunjungan.
Kunjungan Wisman pada November 2022 berasal paling banyak dari Singapura, hampir 100 ribu kunjungan.
Sementara tingkat hunian kamar hotel pada November 2022 mencapai 54,41% atau naik 2,1% dibandingkan Oktober 2022.
Secara kumulatif ya, pada Januari sampai dengan November 2022.

sementara tingkat hunian kamar hotel pada november dua ribu dua puluh dua jumlah kunjungan wisman itu sebanyak empat enam juta orang
128,30% ya, jika dibandingkan dengan periode yang sama pada tahun sebelumnya.
Sekali lagi Bapak Ibu sekalian, ini menunjukkan bahwa kunjungan Wisman ini di tahun 2022 ya secara kumulatif dari Januari sampai November ya jauh tumbuhnya cukup tinggi ya.
Meskipun di bulan November ini ada penurunan dibandingkan bulan lalu.

Mulai dari bulan April dan seterusnya ini menunjukkan bahwa jumlah wisman ini ya sudah jauh lebih baik atau lebih banyak kalau dibandingkan pada periode sama tahun sebelumnya. Ya.
Ini menunjukkan bahwa geliat wisatawan khususnya mancanegara ini sudah mengalami perbaikan dibanding tahun.
Saat ada pandemi.